Rapat dengar pendapat antara Kapolri dengan Komisi 3 DPR RI.
Yang membahas kasus pembunuhan Brigadir Yosua berlangsung selama 10 jam.
Meski dalam rapat, Kapolri Jenderal Listyo Sigit.
Belum mengungkap motif pembunuhan terhadap Brigadir Yosua.
Namun, ia memastikan bahwa istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi,
Akan diperiksa soal motif pembunuhan pada Kamis ini.
Salah satu materi yang akan dicecar adalah soal motif isu pelecehan dan isu perselingkuhan.
Tadi kita sampaikan bahwa memang ada satu pemeriksaan.
Yang memang kita tunggu untuk memastikan motif.
Khususnya pemeriksaan terhadap Ibu Pc.
Besok, sehingga saat ini kami sampaikan bahwa motif ini dipicu.
Adanya laporan dari Ibu Pece terkait dengan masalah-masalah yang terkait dengan masalah kesusilaan.
Jadi mungkin ini juga untuk menjawab bahwa isunya antara pelecehan ataupun perselingkuhan ini sedang kami dalami.
Saat ditanya mengenai isu konsorsium.
03 dan Kaisar Sambo yang melindungi bisnis perjudian.
Kapolri menegaskan bahwa pihaknya akan melakukan pemecatan jika ada personil yang terbukti terlibat.
Sementara itu, Komisi Nasional Hak Asasi Manusia mengungkap sejumlah pengakuan dari Ferdy Sambo.
Perihal dirinya yang mengaku sebagai otak dari obstruction of justice.
Seperti mengubah TKP, melenyapkan barang bukti,
Hingga mengkondisikan sejumlah pihak.
Untuk menjadi saksi kunci sesuai dengan skenario yang dibuat.
Sampai di TKP dia jalankan perintah itu, setelah itu dia mulai mengatur-atur.
Katakanlah pemindahan TKP-nya, barang bukti, dan lain-lain.
Kemudian memanggil orang-orang yang sekarang orang-orang itu diperiksa oleh Itsus Mabes Polri.
Bergulirnya kasus pembunuhan Brigadir Yosua dengan tersangka Irjen Ferdy Sambo.
Yang terjadi di rumah dinas mantan Kadif Propam Polri itu.
Membuat Ferdy Sambo mengajukan surat pengunduran dirinya.
Dari Korps Bhayangkara yang diungkap Kapolri usai rapat dengan Komisi 3 DPR RI.
Namun, Kapolri belum memutuskan dan masih mempertimbangkan.
Untuk memproses surat pengunduran diri Ferdy Sambo.
Tim Liputan CNN Indonesia.